Menko Polhukam Mahfud MD mendukung wacana penerapan pilkada asimetris.
Pemilihan kepala daerah tidak harus dilakukan secara langsung dan seragam di semua daerah di Indonesia.
Menurut Mahfud, pilkada asimetris merupakan wacana baik.
Pasalnya sistem penyelenggaraan pilkada di setiap daerah tidak bisa diseragamkan.
Di wilayah yang sistem komunikasinya baik bahkan bisa dilakukan secara elektronik.
Namun di beberapa tempat lain ada sistem perwakilan atau pengukuhan.
Penetapan Gubernur Yogyakarta misalnya bahkan tidak dilakukan lewat pemilihan.
Karena itu pilkada harusnya dilakukan sesuai dengan budaya dan situasi setempat. Dulu pernah memutus di Papua itu dengan Nuken itu mau dibatasi.
Kan gimana caranya? Mereka kalau suruh milih satu-satu waktu itu tidak bisa. Jadi serahkan kepala suku, kepala suku nanti membagi. Nah, itu kan tidak sama dengan di Jawa. Dan kita tidak bisa membatalkan itu karena kalau dipaksa memilih satu persatu untuk kelompok adat tertentu di Papua, itu malah berkelahi.
Malah kepala adatnya sudah saya nentukan sekian untuk Golkar, sekian untuk PDIP, sekian untuk P3 gitu.